Aku lapar sekali.
Ini pasti karena terhanyut dan terkena kayu besar.
Di mana aku bisa mendapatkan makanan?

Aku lapar sekali.
Ini pasti karena terhanyut dan terkena kayu besar.
Di mana aku bisa mendapatkan makanan?